Olahraga panahan Paralimpik menyiapkan 5 atlet untuk Paralimpiade Paris 2024.
Mereka sudah lolos tapi masih bisa menambah satu atlet lagi dengan cara bipartit.
Cabang olahraga para archery atau panahan berlatih di lapangan Arsi Solo, Jawa Tengah.
Untuk Paralimpiade Paris nanti, Indonesia sudah pasti meloloskan 5 atlet.
Mereka akan turun di nomor rekrut putra dan putri individu.
Mixed team recurve, putra dan putri compound individu, serta mixed compound.
Mereka ditargetkan mendapatkan satu medali perunggu mengingat ketatnya persaingan di cabang olahraga ini.
India menjadi lawan berat bagi Indonesia.
Namun, Indonesia masih bisa menambah satu atlet lagi dengan sistem bipartit.
Untuk tim para panahan sendiri kita sudah meloloskan 5 atlet yang terdiri dari 3 putra dan 2 putri.
Di situ ada kategori recurve dan compound.
Lagi untuk kategori recurve putri, nanti kemungkinan akan ada tiket bipartit dan kita akan berusaha berjuang untuk mendapatkan tiket itu.
Di tingkat ASEAN, cabang olahraga ini Indonesia cukup disegani dengan sejumlah prestasi yang mampu diraih para atlet.
Beda cerita dengan Paralimpiade, di mana atlet yang tampil merupakan terbaik di masing-masing benua.
Indonesia wajib waspada serta menimba pengalaman lebih banyak untuk mengasah mental bertanding.
Wedi Nugroho, Kompas TV, Solo, Jawa Tengah.